Mengantuk di jalan tol saat mengemudi.
Hati-hati nih, bahaya mengintai.
Tapi bagaimana jika di tengah rasa kantuk kita dikagetkan oleh suara jalan tol yang bisa bernyanyi?
Seperti ini nih.
Ini adalah marka jalan bernyanyi yang ada di kilometer 664 jalur tol Ngawi Kertosono.
Marka jalan bernyanyi ini dipasang di kilometer 664 Tol Ngawi Kertosono karena merupakan titik lelah yang berjarak 20 km dari area peristirahatan.
Apakah Singing Road atau Jalan Bernada
Yang berada di kilometer 664 berpengaruh memberi stimulus terhadap rasa lelah kami sehingga kami menjadi tidak lelah dan tidak menjadi ngantuk.